Pada Asian Games 2022 yang digelar di Hangzhou, keberadaan Main Press Center tidak hanya sekedar sebagai fasilitas.
Yang dibuat untuk mendukung kinerja para jurnalis dari seluruh penjuru Asia yang datang ke Tiongkok.
Tapi tempat ini juga menyediakan beragam fasilitas dan informasi menarik.
Yang masih berkaitan dengan penyelenggaraan pesta olahraga terbesar bangsa-bangsa Asia ke-19 ini.
Salah satu area yang banyak menyedot perhatian pengunjung adalah area untuk bertukar pin.
Di setiap penyelenggaraan multi event olahraga seperti Asian Games,
Pin yang dibawa oleh kontingen dari masing-masing negara memang menjadi salah satu souvenir favorit.
Tapi di Asian Games kali ini, cara untuk bertukar pin tersebut dibuat sedikit berbeda dari biasanya.
Salah satu fasilitas menarik yang ada di sini adalah kita bisa bertukar pin lewat mesin pin trading ini.
Tapi uniknya kita nggak tahu nih dapat pin dari negara mana.
Atau kontingen mana. Kita coba yuk.
Kita bisa pilih box mana yang kita mau pilih untuk kebuka nanti.
Salah satu maskot Asian Games.
Saya harus taruh pin saya ke sini.
Untuk pengunjung berikutnya.
Meski tidak bisa mengetahui pin seperti apa yang akan didapat.
Bagi pengunjung tidak menjadi masalah.
Justru hal tersebut menjadi keseruan tersendiri.
10, 10, and I already got the 11 from the pin.
Machine. Well, I think this machine.
Exchange.
I mean, I will.
Use my pin to exchange some beautiful pins. So I will.
That
Khusus bagi yang tertarik dengan sejarah penyelenggaraan Asian Games,
Area di salah satu sudut main press center ini juga tidak boleh dilewatkan.
Informasi menarik lainnya yang ada di main press center ini adalah soal sejarah berlangsungnya Asian Games.
Yang ditunjukkan lewat display tongkat obor.
Mulai dari Asian Games pertama di New Delhi tahun 1959.
Hingga Asian Games 2022 di Hangzhou saat ini.
Momen menjadi tuan rumah Asian Games ke-19 juga dimanfaatkan Tiongkok untuk memamerkan dan memperkenalkan beragam kebudayaan tradisional milik mereka.
Mulai dari musik,
Hingga artefak dan keramik peninggalan dari sejumlah dinasti.
Yang pernah berkuasa di
Tiongkok. Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Hangzhou.